Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Bupati Kudus Muhammad Tamzil resmi ditetapkan KPK sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah.
Terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain sebagai tersangka.
KPK resmi menetapkan Bupati Kudus Muhammad Tamzil sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah.
Terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain, yakni
Staf Khusus Bupati Kudus Agus Suranto dan PLT Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan.
Dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofian.
Ketiganya ditetapkan sebagai tersangka setelah tangkap tangan KPK di sejumlah kawasan kantor Bupati Kudus.
Dengan barang bukti senilai 170 juta rupiah dari jumlah permintaan 250 juta rupiah.
Uang ini diberikan Ahmad Sofyan sesuai permintaan Bupati Tamzil.
Untuk kelancaran karir Ahmad Sofyan sebagai Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan.
Dan Aset Daerah Kabupaten Kudus.
KPK menetapkan tiga tersangka sejalan dengan peningkatan status penanganan perkara kepenyidikan.
Yaitu yang pertama sebagai penerima adalah MTZ, yaitu Bupati Kudus, kemudian ATO, staf khusus Bupati.
Lalu sebagai penerima adalah ASN.
ASN yaitu yang masih PLT sampai sekarang ini, yaitu Sekretaris Dinas DPP.
KAD Kabupaten Kudus.
Guna kepentingan penyidikan, KPK resmi menahan ketiga tersangka pada Sabtu sore.
Saat dicecar pertanyaan oleh awak media, Tamzil membantah pernah meminta dan menerima aliran dana.
Dari PLT Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofyan.
Saya mengikuti proses hukum yang ada.
Tapi itu benar minta 250 juta itu.
Oh, saya yang jelas dana itu tidak ada di saya.
Tapi Bapak minta Pak untuk mobil itu, Pak?
Itu staf khusus saya.
Atas perintah Bapak itu, Pak?
Saya nggak perintah.
Oh, nggak berizin.
Pagi udah dua kali.
Ya mungkin begitulah kira-kira.
Pak Kroto itu.
Pak, udah dua kali terkena kasus korupsi gimana, Pak?
Kalau yang pertama itu kan saya juga istilahnya ini.
Tidak ada kerugian negara pada waktu itu karena saya hanya salah prosedur.
Kalau yang ini.
Kalau kali ini saya juga nggak pegang uangnya.
Kira-kira apa upaya hukum yang akan dilakukan, Pak?
Ya, saya ngikuti proses hukum dan ada bantuan hukum nanti dari apa namanya.
Pengacara.

Pak, ini.
Ya, saya kira saya mengikuti prosedur aja.
kamu ada kameranya
Selain Tamzil, dua tersangka lainnya, Ahmad Sofyan dan staf khusus Bupati.
Kudus Agus Suranto juga turut ditahan.
Ketiganya ditahan selama 20 hari ke depan guna kepentingan penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.